Gugus tugas penanganan COVID-19 Provinsi Bali.
Tengah melakukan investigasi terhadap penambahan satu pasien positif terjangkit COVID-19.
Pasalnya pasien ini tidak memiliki riwayat ke luar negeri maupun kontak langsung dengan pasien positif lainnya.
Jumlah pasien positif COVID-19 di Bali terus bertambah.
Hingga Selasa petang kemarin tercatat terdapat 6 pasien baru yang dinyatakan positif terjangkit COVID-19.
Salah satunya adalah munculnya satu pasien yang tidak memiliki riwayat seperti pasien positif lainnya.
Di mana pasien itu diketahui tidak pernah bepergian ke luar negeri seperti halnya pasien imported case lainnya.
Dan tidak pernah kontak dengan pasien positif maupun dengan para pekerja migran yang baru pulang dari luar negeri.
Hingga Selasa petang, data keseluruhan dari gugus tugas Provinsi Bali mencatat
Sebanyak 92 pasien positif, 21 orang berhasil sembuh, 69 pasien masih
Menjalani perawatan di 11 rumah sakit rujukan dan korban meninggal masih tetap 2 orang.
Dari 6 orang kasus positif hari ini terdiri dari 3 orang pekerja migran yang punya riwayat perjalanan dari luar negeri.
Orang transmisi lokal, artinya terinfeksi dari orang yang positif sebelumnya.
Dan satu orang masih investigasi.
Mengapa investigasi? Karena orang ini tidak punya riwayat perjalanan ke luar negeri.
Belum pernah selama ini dalam satu bulan terakhir ini punya riwayat perjalanan ke daerah lain di Indonesia.
Dan yang berikutnya juga tidak punya keluarga yang positif, ya. Tidak juga dari keluarga PMI.
Karena itu sekarang masih diinvestigasi di mana sebenarnya dia terinfeksi.